Warga di dua kecamatan Tenjo dan Parung Panjang rusak parah terkena badai.
Warga yang rumahnya rusak parah diungsikan ke rumah tetangga lainnya.
Lebih jam 3.30 banyak yang mana desa kami beberapa rumah yang runtuh.
Pohon yang tumbang contohnya di depan masjid, ya kan, yang sedang ada keramaian.
Tapi alhamdulillah Desa Kapasari tidak ada memakan korban.
Beberapa rumah yang runtuh, ya kurang lebih kerugian sekitar ratusan juta rupiah.
Tulung, Allah, tulung petai.
Akibat dihantam angin kencang, permukiman warga di Desa Sukamanah,
Kecamatan Jambe, Kabupaten Tangerang, Banten, Senin petang porak-poranda.
Selain menumbangkan sejumlah pohon, angin kencang yang terjadi selama 5 menit ini.
Juga merusak sedikitnya 40 rumah warga.
Angin kencang juga merusak atap kantor Kepala Desa Sukamanah.
Menurut data yang kita terima dari para ketua RT dan Jaro.
Di sekitar Desa Sukamana.
Ada kurang lebih 40 rumah yang terdampak akibat puting beliung.
Sementara itu, warga berharap instansi terkait dapat membantu memperbaiki rumah mereka yang rusak.
Pasalnya di tengah pandemi COVID-19 saat ini, warga mengalami kesulitan ekonomi.
Tim Liputan CNN Indonesia.